Bantu ayo kepala dinas, atur satu.
Jangan ikut bergerombol.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi meluapkan kekecewaannya saat tiba di Stadion Patriot Candrabhaga Rabu pagi.
Ia mendapati ratusan tenaga medis yang akan mengikuti rapid test berkerumun di sejumlah titik.
1 meter jaraknya, 1 meter.
Rahmat meminta petugas mengatur massa dengan jarak aman.
Rapid test diikuti 165 tenaga kesehatan di Bekasi.
Nantinya mereka akan terjun ke lapangan melakukan rapid test COVID-19 bagi masyarakat secara door to door.
Setelah ini mereka datang bawa jarum itu door to door.
Jadi tidak perlu takut, tidak perlu panik, dan itu dirahasiakan. Ya, dirahasiakan.
Nanti hasilnya kita kumpulin di sini, nanti yang negatif kita kasih via online, via WA atau ini.
Tapi yang positif kita datengin, kita ambil, kalau bisa diisolasi.
Selain itu,
Bandung mulai mengadakan rapid test pada Rabu siang.
Tes awal diutamakan bagi tenaga medis dan non-medis di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Terutama yang sering berinteraksi dengan warga yang memeriksakan kondisi kesehatannya terkait dengan COVID-19.
Diperkirakan 200 tenaga medis dan non-medis akan melakukan rapid test.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menjelaskan tes ini dilakukan untuk mencari peta persebaran dan memutus mata rantai COVID-19 di Jawa Barat.
Kalau kita lihat peta Jawa Barat, dari 59 hari ini yang mayoritas ada di Bodebek. Ya.
Menandakan pengetesan akan lebih banyak di zona Bogor-Bogor, Depok, Bekasi-Bekasi.
Ridwan Kamil menyebut ada tiga kriteria penduduk yang boleh mengikuti rapid test.
Pertama, orang yang memiliki resiko tinggi, termasuk orang dalam pemantauan dan tenaga medis.
Untuk kategori ini, tes dilakukan di rumah sakit.
Kedua, orang yang dalam menjalankan profesinya.
Harus melakukan interaksi sosial dengan massa, seperti Babinsa dan pedagang pasar.
Terakhir, warga yang sudah menunjukkan gejala terinfeksi virus corona.
Untuk kategori kedua dan ketiga, rapid test bisa dilakukan melalui drive-thru.
Sebelum tes, peserta harus melakukan pendaftaran secara online terlebih dahulu.